Ya Allah.
Kagak, lagi belajar nyukur.
Eh, syukur dah.
Jam istirahat gini lo mau ke mana?
Pak, berhenti bentar.
Bentar doang ya.
Pesannya ses madam.
Saya mesti nganterin Neng Opi ke sekolah.
Nih, Pak.

Jangan, Neng, Neng, jangan, Neng, Neng, Neng.
semoga laura dia masih ada
Dan dia masih mau ketemu sama gue.
Ini Bapak ada uang 5.000.
Lumayan kan buat ongkos naik angkot ke sekolah?
Aduh, gak mungkin dong.
Aku tuh biasanya naik mobil mewah.
Kurang nih tempatnya.
Mepet tau gak sih, panas lagi ya.
Yeay, kalau mau enak naik mobil sendiri.
Sempit tahu, ngotot lagi.
Iya, emang sempit, makanya jangan deket-deket.
Tumben naik angkot.
Ya ampun, lo ke mana aja sih semalaman?
Gue tuh khawatir mikirin lo.
Gue sendiri juga gak.
semua jadi kayak gini sekarang
Sikap Tante Merry yang kemarin.
Dia udah ngusir lo.
Udah kok, nggak apa.
Seandainya lo tahu.
Sebenarnya gue tuh sedih banget, Opi.
Semua orang ngejauhin gue.
Gak ada yang mau temenan sama gue kecuali lo.
Yaudah, gimana kalau kita ke kelasnya bareng aja?
Ini bulan puasa tahu.
Lo gak boleh kayak gitu.
Lo harus jaga perasaan orang lain.
Eh, Opi, lo harusnya bilang ke Laura dong.
Dia kan udah nipu kita.
Lo jangan deket-deket sama dia, Pi.
Ntar lo ketularan lagi.
Lo gak berhak ngatur gue.
Untuk temenan sama siapa aja.
Lo yang sabar ya, Ra.
Ngambek lagi. Ya ampun Bang Jaja, kirain saset-saset siapa? Neng Omas mau ke mana?
Saya mau nganterin cucian, Bang. Nih, brendong kepang begini. Ini brondong petong begini ya? Iya.
Bang, banyak banget. Emang anak mana sih? Ya ampun, Bang. Anak saya kabur marah sama saya. Tahu.
Sekarang dia di mana? Bagaimana urusannya sih anak bisa marah sama orang tua? Ya, emang zaman sekarang.
Anak bisa ngelawan doang. Bagaimana kalau saya anterin? Boleh, Syukur, makasih. Oke, kan? Ayo. Ayo. Woi, woi, woi, woi, woi. Buseng, nganterin doang, bantuin apa? Saya lupa. Ya Allah, Gimana sih? Lupa. Ayo. Ya, Ya, Bang. Ayo. Ya.
Ngomong-ngomong anak abang nggak kabur? Kagak, lagi belajar nyukur. Syukur dah. Hai Opi.
Jam istirahat gini lo mau ke mana? Gue mau sholat duha di musola. Oh ya gini, Pi.
Ntar sore gue mau ngabuburit bareng sama teman gue ke mall. Lo bisa ikut.
Kan? Tapi lu jangan ajak temen lu si miskin itu.
Lo gak mau ya jalan sama kita-kita?
Bukannya gak mau.
Tapi gue udah janji sama tante gue untuk makan di rumah.
Untuk buka puasa bareng sama dia.
Oh ya udah nggak apa-apa.
Ra, kita sholat duha bareng yuk.
Enggak, gue gak mau.
Ra, daripada lo di kelas sendirian.
Mendingan bareng kan kita sholat.
Ya udah, kalau lo gak mau.
Ntar gue di musola ya.
Udah gak ada lagi.
Mau temenan sama aku kecuali Opi.
Eh, Pi, lu mau ke mana?
Mau sholat duha.
Bareng gue aja.
Nih gue juga mau ke musola.
Gue juga mau sholat.
Terus sekalian bantuin pengurus musola.
Ya mudah-mudahan gue bisa dapat berkah dari.
Dari semua yang aku lakuin di bulan puasa ini.
Ternyata kalian berdua rajin sholat juga ya.
Pi, kita berdua aja.
Bareng gue aja.
Baru gue aja enak.
Juga mau sholat juga.
Yaudah gini aja.
Kita pergi bertiga aja.
Ngapain lu?
Lu sholat 2 rakaat ya?
Kurang aja lu dua rokaat, dua rokaat.
Lu tuh yang dua rakaat.
Kok gue nggak sholat sih?